Hendaru, maafkan aku, Hendaru. Kasihani aku, Hendaru.
Kita latihan lagi, Guru.
Apa yang terjadi?
Aku tidak bermaksud.
Apa salahku kepadamu, Guru?
Selama ini aku selalu setia menemanimu ke mana saja.
Dan aku sudah merelakan.
Serahkan istriku kepadamu.
Apa salahku, Guru?
Tolong dengarkan aku dulu.
Aku terpaksa melakukannya.
Biar aku jelaskan padamu. Tidak ada yang perlu.
Jelas. Tidak ada yang perlu dijelaskan.
tidak ada yang perlu dijelaskan
Kamu bukan gendis. Kamu cuma hairan.
Maafkan aku, Hendaru. Kasihani aku, Hendaru. Aku mohon, Hendaru. Aku.
Aku bukanlah pembunuh sepertimu, Jaka Tarub. Mundurlah.